Sebuah gua yang dibuat menjadi restoran viral di media sosial.
Restoran di dalam gua tersebut terdapat meja kursi yang cukup untuk 12 orang.
Pada Selasa siang, petugas gabungan dari Satpol PP.
Dinas Perizinan dan sejumlah instansi terkait yang mendapat informasi tersebut.
Langsung mengecek restoran gua yang terletak di sebuah hotel mewah.
Di Jalan Pura Gua Lempeh, Desa Adat Pecatu, Kecamatan Kuta Selatan, Badung, Bali.
Dari hasil investigasi sementara,
Petugas menutup operasional restoran tersebut dengan beberapa alasan.
Di antaranya restoran dalam gua tersebut tidak berizin.
Serta akan dilakukan pengecekan dari petugas Balai Pelestarian Cagar Budaya.
Untuk memastikan gua tersebut masuk dalam kategori cagar budaya.
Bersejarah atau tidak.
Jika nantinya gua tersebut masuk dalam cagar budaya,
Maka pihak hotel tidak berhak menggunakan gua sebagai tempat privat.
Tetapi boleh diakses oleh masyarakat luas.
Setelah kami pastikan di sini.
Kesimpulan pertama adalah untuk kegiatan ini dihentikan sementara.
Kenapa kami ingin mendapatkan kajian dari instansi.
Khususnya Balai Budaya.
Apakah ini kategori alam?
Sehingga kami minta dalam waktu secepatnya memberikan rekomendasi.
Pihak hotel mengaku gua di halaman hotel tersebut ditemukan tahun 2014 saat akan membangun villa.
Tanah proyek di lokasi tersebut anjlok dan muncullah lubang besar yang di dalamnya dipenuhi batu karang.
Berbentuk stalaktit dan stalagmit.
Kenapa langsung dipakai, nggak dilaporin sebelum digunain?
Karena itu berada di dalam lingkungan diit.
Jadi kami beranggapan bahwa.
Apa pun yang ada di sana itu bisa kita gunakan.
Karena di dalam izin juga pengajuan TDUP.
Jadi CDUP itu mencakup semua fasilitas tamu.
Baik itu kolam renang, restoran, dan sebagainya itu sudah masuk di dalam TDUP.
Gua dengan kedalaman 10 meter dan luas 12 meter persegi tersebut selanjutnya oleh pihak hotel dimodifikasi menjadi sebuah restoran privat nan elit.
Menit.